Petarung mixed martial arts dari dalam maupun luar negeri unjuk kebolehan pada kejuaraan Mixed Martial Arts One Championship Kings of Courage.
Event di Jakarta Convention Center ini menampilkan 22 petarung dan 7 di antaranya dari Indonesia.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama tim redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Jakarta mendapat kehormatan menjadi kota pertama di mana media properti mixed martial arts terbesar di Asia, One Championship, menggelar event perdana di tahun 2008.
Event yang bertajuk Kings of Courage ini menampilkan 11 pertandingan yang menghadirkan petarung dari dalam maupun luar negeri.
We've always said as an organization that Indonesia is one of our biggest markets. It's one of the biggest martial
Markets in the entire world. And for a long time, the demand has been tremendous for One Championship, and hence we're here for our first show.
Sebagai petarung tuan rumah, Sunoto dan Steva Rahardian berhasil memenangkan pertandingan melawan petarung Kamboja dan Pakistan.
Sunoto berhasil menang dengan teknik kuncian Americana di ronde 2 melawan Rin Suroth dari Kamboja.
Ya, alhamdulillah malam ini saya diberikan kemudahan.
Setelah kemenangan, ya mungkin ini adalah hasil dari kerja keras dan doa saya.
Sedangkan Steve Rahardian berhasil menang dengan kemenangan angka mutlak atas petarung Pakistan Muhammad Imran.
Dengan kemenangan Stever pada laga ini, pihak One Championship menyatakan pada pertandingan berikutnya.
Stever akan menjadi atlet mixed martial arts Indonesia pertama dalam sejarah olahraga mixed martial arts Indonesia.
Gelar juara dunia One Championship kelas terbang melawan Adriano Moraes.
Buat saya sih sekarang yang penting gimana saya memperbaiki kekurangan ya, terus jadi lebih baik buat nanti ke depannya gitu.
Kalau untuk world title sendiri mengenai Adriano Moraes, menurut saya dia fighter yang berpengalaman ya, banyak pengalaman gitu loh.
Pengalamannya udah banyak, terus udah fight di berbagai event dan sekarang dia rajanya di flyweight gitu loh.
Jadi buat saya dia salah satu.
Fighter yang hebat gitu, yang tangguh gitu.
Jadi dan sekarang gimana saya nanti balik ke tempat latihan lagi, ke Bali MMA gitu, buat kerja keras lagi dan memperbaiki setiap kekurangan-kekurangan yang saya punya gitu loh.
Pertarungan sengit terjadi di partai puncak, di mana gelar juara dunia wanita kelas Strawweight One Championship diperebutkan.
Petarung wanita asal China, Xiong Jingnan, berhasil menghentikan perlawanan petarung asal Singapura, Tiffany Teo.
Dan mendapatkan gelar juara dunia kelas strawweight One Championship.
Muhammad Rizata, Jakarta.